Kau harus mempertanggungjawabkan.
Atas apa yang kau lakukan terhadapnya.
Tidak usah banyak bicara.
Bersiaplah kau untuk mati.
Gusti Ratu Parwati.
Memang memiliki mustika kekebalan.
Tidak mempan dengan senjata apa pun.
Hanya keris Rusi Parama.
Yang bisa melukainya.
Baiklah, aku ingin tahu.
Apakah kau masih akan terus bersikeras untuk menolak?
Jika aku masukkan kau ke dalam penjara ular.
Jagat Dewa Batara.
Aku benar-benar tidak percaya.
Jika Wistapati sanggup berbuat keji terhadapku selaku ibu kandungnya.
Seret dia dan jebloskan ke penjara Ural.
Kenapa bantuan itu belum datang juga?
Apakah Raka Wistapati tidak melihat panah api yang aku kirimkan?
Lebih baik sekarang kau menyerah.
Dia selalu bisa mematahkan seranganku.
Baiklah kalau begitu.
Kalau kau ingin terus bertarung denganku.
Akan aku ladeni.
Aku
tetapi jika kau menyerah
dan tadi kau membuktikan mereka

dan sekarang kau men revenuesh
Kau
kita akan meleng protestersu
Kurang ajar kau, Kertaseta. Kau terlalu jumawa.
Palwaguna tidak sebanding dengan mulut besarmu.
Tampaknya aku terluka parah. Sekarang, tamatlah riwayat.
Kau harus mempertanggungjawabkan atas apa yang kau lakukan terhadapnya.
Tidak usah banyak bicara.
Bersiaplah kau untuk mati.
Kau benar-benar keras kepala, Abikara.
Sekarang juga aku akan menangkapmu.
Siapa kau? Kenapa tiba-tiba menyerangku?
Jangan coba-coba kau menyentuh muridku.
Ternyata kau Nyai Dahayu.
Benar, aku Nyai Dahayu.
Berani-beraninya kau mencelakai murid kesayanganku.
Sekarang aku akan menghabisimu.
Ya Allah, gerakan pedangnya.
Aku harus berhati-hati.
Aku tidak akan melepaskan. Aku harus mengeluarkan.